Kita ke basket dalam negeri, Pelita Jaya kokoh di puncak klasemen sementara divisi putih IBL seri ke-6.
Yang berlangsung di GOR UNY Yogyakarta Sabtu sore usai menang lawan NSH Jakarta dengan skor 79.
Ini menjadi kemenangan ke-11 Pelita Jaya dari 11 pertandingan.
Mendominasi sejak awal pertandingan, Pelita Jaya akhirnya mengakhiri kuarter pertama dengan angka 18.
Namun kendornya permainan di kuarter kedua dimanfaatkan NSH untuk memperpendek jarak skor menjadi 2-3.
Tidak mau kecolongan seperti di kuarter kedua, tim asuhan Johannes Winar itu kembali meningkatkan permainan.
Hasilnya, permainan Pelita Jaya tidak terbendung NSH Jakarta hingga kuarter keempat dan mengakhiri pertandingan dengan skor 79.
Kemenangan ke-11 Pelita Jaya ini memastikan mereka memuncaki klasemen sementara divisi putih dengan poin 22.
Sementara kekalahan NSA Jakarta membuat semakin terbenam di posisi terbawah klasemen sementara divisi merah dengan mengumpulkan 11 poin.
Sementara itu, Pacific Caesar Surabaya berhasil membuntuti Pelita Jaya di klasemen sementara divisi putih setelah menang dramatis melalui perpanjangan waktu atas Siliwangi Bandung.
Di kuarter pertama, Pacific Caesar Surabaya berhasil unggul dengan skor 27.
Namun di kuarter kedua dan ketiga, Siliwangi Bandung berbalik unggul.
dengan skor tiga puluh tiga empat puluh empat dan lima puluh enam enam puluh lima
Pertandingan semakin seru di kuarter keempat.
Di mana 10 detik terakhir Pacific Caesar Surabaya justru tertinggal dengan angka 7-3.
Namun layup Anton Devan membuat Pacific berhasil memaksakan Siliwangi melakukan perpanjangan waktu.
Perpanjangan waktu pun tidak disia-siakan Pacific Caesar Surabaya hingga akhirnya mengakhiri pertandingan dengan skor tipis 83-80 atas Siliwangi Bandung.
Dengan tambahan 2 poin dari pertandingan ini,
Pacific Caesar Surabaya menempati posisi kedua klasemen sementara divisi putih dengan raihan 19 poin.
Dan membuntuti Pelita Jaya yang menjadi pemuncak klasemen sementara divisi putih dengan raihan 22 poin. Wahyu Juniawan, Yogyakarta.